Semakin banyak itu semakin banyak sumber korupsi, itu semua anggaran.
Saya masih bersama pengamat politik yang menjadi dosen Sekolah Tinggi Ilmu Administrasi.
Lembaga Administrasi Negara Jakarta.
Mbak Ratri, kalau kita dengar tadi Prof Mahfud mengatakan bahwa semakin tambah
Kementerian, maka itu punya potensi semakin banyak korupsi.
Begini Mbak, ketika kabinet atau kementerian atau lembaga pemerintahan itu membesar.
Tentu mengakomodasi berbagai macam kepentingan kan.
Kalau sekarang misalnya dikatakan bahwa kabinet yang akan datang itu akan lebih gemuk.
Itu tentu merupakan logik dari.
Tapi pertanyaan saya Ya, tapi pertanyaan saya dari Prof Mahfud itu. Berarti banyak. Tetapi
Apakah penambahan kementerian itu linear dengan bertambahnya potensi dan peluang korupsi dan nepotisme?
Ketika ada penambahan lembaga lebih besar.
Diisi oleh orang-orang mungkin bisa jadi tidak kompeten.
Kolusi nepotisme itu artinya perekrutan nanti misalnya yang jadi apa jadi apa.
Di dalam satu struktur kelembagaan itu belum tentu ditentukan oleh meritokrasi.
Meritokrasi itu kan yang diinginkan sebenarnya dalam undang-undang ASN yang lalu, bukan yang sekarang ya.
Nah, Anda kan juga banyak menulis soal reformasi birokrasi.
Jadi rasanya relevan kalau saya menanyakan soal ini.
Apakah reformasi birokrasi
Itu juga bisa memasukkan unsur harus dirampingkan atau dikecilkan, sama seperti sekarang.
Atau juga reformasi birokrasi itu sangat tidak diakomodir atau tidak dapat sejalan dengan penambahan kementerian.
Apakah reformasi birokrasi ini kalau saya persingkat itu justru akan semakin jauh ketika kementerian ini ditambah?
Kalau misalnya kita melihat nafas undang-undang ASN yang kemudian
Ringkas dari jumlah kelembagaan kementerian misalnya.
Itu kan keinginan supaya birokrasi itu agile.
Tapi kalau ketika diputuskan nanti akan ada perubahan lebih banyak.
Ongkosnya juga kan akan lebih banyak, Pak.
Belum lagi kita memikirkan bagaimana nanti distribusi orang-orang yang akan menempati jabatan-jabatan yang strategik misalnya dalam kementerian.
Oke, berarti ketika bicara ada satu menteri, biasa jadi ada wamen.
Kemungkinan gemuk, menggemuk, dan menggemuk, Mbak.
Oke, makanya pertanyaan saya adalah apakah semangat kita untuk reformasi birokrasi itu justru jadi terhambat ketika kemudian ada penambahan kementerian?
Semangat untuk memperkecilkan untuk mempercepat pergerakan.
Tapi kalau misalnya banyak, gemuk, berarti kan itu kan lamban.
Nah, itu yang dibilang bahwa perringkaslah.
Bukan hanya kelembagaan, tapi struktur yang di dalam pun dirampingkan.
Jadi Mbak Ratri ingin mengatakan selama ini karena Anda pemerhati birokrasi, banyak menulis soal reformasi birokrasi.
Dengan 34 lembaga kementerian saja, kita masih punya urusan dalam strukturnya. Masih banyak PR.
Apalagi ini mau ditambah lagi dalam beberapa kementerian.
Kenapa wacana bahwa penambahan kementerian itu menjadi sesuatu yang rasanya di depan mata?
Bahwa Anda belum tentu setuju.
Banyak yang juga tidak terlalu setuju soal ini.
Tapi kenapa secara politik itu seperti sesuatu yang niscaya?
Melihat bagaimana pola dukungan dan tidak mendukung pemilihan presiden sekarang ini.
Karena presiden sekarang terpilih kan banyak yang harus diakomodir.
Partai-partai politik yang masuk dalam koalisi dan non koalisi yang kemudian akan masuk itu kan perlu ruang.
Nah, perlu ruang tersebut kan tidak bisa hanya diakomodasi di 34 yang ada sekarang ini.
Mengapa menurut Mbak Ratri, seorang yang terpilih 58% tidak hanya perlu, mengapa tidak cukup mengakomodasi partai-partai pendukungnya saja?
Mengapa perlu untuk mengajak, merangkul mereka ada di luar kabinet?
Apa sebenarnya, siapa yang butuh siapa?
Memuluskan program yang sudah ada dan yang ke depan.
Karena saat ini partai-partai di parlemen yang mendukung Prabowo Gibran itu masih minor government kalau dibandingkan dengan yang di luar Prabowo Gibran.
Yang di dalam parlemen kan memang mereka kalau misalnya.
No, maksud saya kenapa untuk menggolkan program, karena selama ini kalau kita bicara hanya Golkar, Gerindra, PK, PAN dan Oh ya itu. Dari segi itunya.
Itu masih selisihnya di bawah mereka yang ada di PDIP, Nasdem, PKB, PKS.
Sehingga perlu merangkul untuk meloloskan program.
Untuk menciptakan eksekutif yang very strong.
Bantuan agar yang ada di parlemen atau di legislatif itu juga hampir bisa unified.
Begitu untuk sama-sama mendorong program yang memang dicanangkan atau diinisiasikan.
Meskipun presiden terpilih ini dipilih dengan sangat landslide.
Di mana susahnya? Hitung-hitungannya bagaimana?
Apakah misalnya seperti yang dikatakan oleh Ketua Umum Partai Golkar?
Pak Airlangga mengatakan bahwa Golkar itu mendapat
Hitung-hitungannya kira-kira dalam kabinet itu kira-kira 5 kursi.
Saya ingin mengatakan bahwa Ketua Umum Partai Golkar saja.
Airlangga Hartarto secara terbuka mengatakan kami dapat kursi sekian persen.
Maka kira-kira kalau dihitung ya dapat 5 kursi di kabinet.
Artinya buat partai lain misalnya Nasdem, PKB yang di atas.
Merasa berhak mendapatkan kursi yang lebih di parlemen, di kabinet begitu?
Kalau kita hanya sekedar menghitung berapa proporsi yang didapatkan.
Kita sekian, itu translated into ini.
Tapi kan tidak semudah itu juga ya Mbak Rosi ya.
Karena apa? Karena ini siapa yang berkontribusi lebih.
Yang dari awal secara originalitas dia yang mendukung Prabowo dan Gibran untuk menang.
Baru kemudian nanti yang lain-lainnya.
Lalu kalau itu, apa gunanya mereka bergabung kalau tidak diberikan kursi sesuai dengan perolehan mereka di parlemen? Nah itu.
Ketum Nasdem misalnya, PKB misalnya.
Kalau mau ajak saya, jangan lupa kursi saya di parlemen lebih dari partai-partai pendukung Anda. Atau
Atau misalnya tidak hanya sekedar masalah jumlah kursi.
Tetapi kementerian-kementerian yang misalnya portofolio.
Atau kementerian-kementerian yang strategik.
Tapi semuanya triumvirat misalnya.
Mbak Ratri melihat bahwa ini akan terjadi inefisiensi.
Ada potensi korupsi nepotisme dengan penambahan kementerian.
Tetapi rasanya penambahan kementerian itu menjadi satu keniscayaan.
Karena tidak saja harus mengakomodasi partai-partai pendukung yang ada di parlemen.
Mengakomodasi partai-partai di luar tadinya di luar Koalisi Indonesia Maju.
Dan jangan lupa ada juga partai-partai yang tidak masuk parlemen.
Tapi masuk dalam koalisi Indonesia Maju dan relawan.
Jadi tidak mudah jadi seorang Prabowo dalam hal ini.
Karena harus memperhitungkan banyak hal komponen untuk menentukan siapa siapa saja yang masuk dalam kabinet.
Termasuk juga mengisi jabatan-jabatan lain yang ada di LPNK misalnya.
Lembaga non kementerian ya, gitu kan.
Atau lembaga-lembaga yang non struktural misalnya.
Bahwa dengan upaya Prabowo Gibran sekarang untuk merangkul lebih banyak orang.
Supaya bisa memudahkan, memberikan legitimasi lebih terhadap pemerintahannya.
Itu akan menimbulkan konsekuensi-konsekuensi yang cukup berat.
Yang harus kita pikirkan, reformasi birokrasi itu menurut saya bisa setback.
Selain pengeluarannya akan begitu banyak dari sisi APBN.
Tapi juga potensi-potensi yang berapa banyak sih.
Nanti yang kita sumber daya kita harus keluarkan untuk mengawas misalnya untuk masalah korupsi tersebut.
Jadi ada harga yang harus kita bayar atas nama rekonsiliasi. Sangat besar. Betul.
Karena sesungguhnya yang ingin dijalankan adalah melanjutkan program.
Antara program atau hanya sekedar untuk urusan politik.
Merangkul ini untuk melanjutkan program atau hanya untuk bagi-bagi kekuasaan?
Karena dalam hal ini saya melihat sampai detik sekarang ini yang terlihat itu masih politik.
Kalaupun ada akhirnya diputuskan ada penambahan kementerian.
Apakah Anda melihat ini demi melanjutkan program nasional?
Atau sesungguhnya hanya sekedar bagi-bagi jabatan?
Saya kira untuk yang sekarang ini saya perhatikan masih untuk bagi jabatan dulu.
Perlukah partai-partai di luar koalisi Prabowo Gibran tetap diajak masuk kabinet?
Jika perolehan suara untuk Prabowo Gibran sangat besar dan itu cerminan suara rakyat.
Mengapa partai di luar koalisi harus diperhitungkan untuk tetap di luar?
Kita dengarkan analisanya saat lagi.